Aku lagi di rumah sakit.
Joni, kamu jangan sedih dong, semangat.
Ntar aku doain ibu kamu.
Nah, gitu dong senyumnya.
Kita semua sudah tahu kan?
Kampung kita ini sedang diteror hantu muka rata.
Itu jangan-jangan arwahnya Pak Miun yang gentayangan.
Matinya aja kan mendadak. Bisa jadi tuh, Bu. Ada si Adi tuh lewat. Diam. Dengerin dulu.
Eh, Adi.
Kamu gak merasa diikutin?
Atau gimana gitu?
Emangnya ada apa ya, Bu?
Masa sih, Dik? Kan ada hantu muka rata. Iya. Iya, apaan sih?
Nyenggol, ih, kan bener.
Jadi gini, hantunya itu.
Suka bawa-bawa gerobak sate.
Terus kepalanya itu.
Itu persis banget almarhum bapak kamu.
Bu.
ibu kalau ngomong jangan semerangan ya bu
Bapak saya nggak mungkin jadi hantu.
Ih, kok marah sih?
Ini mukanya rata.
Kayak setrikaan.
Tapi masa sih?
Ada setan siang-siang.
Pagi, Bu Guru.
Ini Doni, keluarganya baru pindah ke sini.
Ada teman baru.
Ayo Doni, kita ke ruang guru dulu sebentar.
Ya. Mari anak-anak.
Kan anak tukang sate yang baru.
Baru pindah ke sini.
ada temen sate
Doni, aku.

ibu aku lagi dirumah sakit
bisa sadik haribangan aku tuh

Kamu. Senyum.
Gitu dong senyumnya.
Kita semua sudah tahu kan?
Kampung kita ini sedang diteror hantu muka rata.
Maka dari itu, saya sedang merencanakan menambah jadwal ronda.
Walaupun saya perempuan, saya ikut ronda.
Demi keamanan, Bu.
Bu Titis hebat banget.
Walaupun perempuan kayak Wonder Woman.
Nggak kayak Pak.
Takut. Iya nggak? Iya nggak? Iya, betul, betul, betul. Betul Pak RT.
dia terlalu takut
Takut banget kalah sama kita.
Doni, kita main yuk.
Rafa, kamu gak takut temenan sama aku?
Anak-anak lain aja gak mau temen sama aku.
Aku mau kok jadi temen kamu.
Aku juga.
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
Aku
ini kak bella

itu labah labah tuh
Pasti marah juga sama papa kamu karena ngambil tempat jualannya, makanya jadi gentayangan. Adam.
Adam. Rafa, aku balik duluan ya. Tunggu Doni, aku anterin.
Adam. Adam, kamu ini kebangetan banget sih kalau ngomong. Iya, Dam. Lain kali kamu
Maafin Kak Adam ya, dia salah ngomong, nggak usah dengerin, nggak usah. Ya nggak apa-apa.
Kamu denger nggak? Iya, aku denger.
Kita harus buru pergi.
Anak-anak, kalian kenapa? Kok ketakutan begitu?
Pandi, tahu nggak caranya bagaimana melawan hantu muka rata? Pak RT ada-ada aja. Saya ini.
Kan cuma tukang sate biasa. Mana tahu saya ngelawan hantu muka rata itu.
Pak RT. Sugan we tahu atuh, kalau tahu kasih tahu.
Sepertinya hantu muka rata itu beneran arwahnya Pamiun yang nggak rela tempat jualannya ditempatin.
Sama orang lain. Saran saya nih, Mang, mendingan Mamang pindah dari situ demi kedamaian bersama,
Gue tuh bisa begitu atuh. Pak RT, jangan cuman gara-gara satu orang, kita satu kampung diteror.
Sama hantu muka rata. Bener tuh, Pak RT. Masa kita yang harus menanggung akibatnya?
Mohon maaf nih para warga, saya tetap harus membela Mang Pandi. Nggak bisa dong para warga memutus.
Rezeki orang seperti itu tidak boleh, Pak Mali. Tapi Pak, udah tenang aja, nanti kita akan cari cara.
Bagaimana caranya menghadapi hantu muka rata. Wah, wah, wah, wah. Ada yang sok berani rupanya. Nanti kalau
Didatengin sama hantu muka rata itu, pasti ada yang pipis di celana. Bener banget.

Hah? Bu Titis, jangan sembarangan Bu Titis ngomongnya. Saya ini RT loh. Ih, siapa juga yang
Nyebutin nama situ. Ada yang kesindir rupanya. Si Bu Titis mulutnya lemes bener ya.
Mang Pandi, udah gak usah didengerin. Jalan terus. Ibarat pepatah mengatakan, kafilah berlalu, dugong.
Akan mengejar-ngejar. Udah cuekin aja. Pak RT, makasih banyak ya Pak RT ya.
Pak, Pak, saya ini baru ngeborong satenya Pak Pandi. Nih, Bapak saya traktir nih. Pegang, Pak. Yang Pak, Pak, Pak, Pak, ini Pak, saya baru.
Ulang tahun.
Banyak rezeki nih, Pak RT. Amin, alhamdulillah. Yang penting mah berkah ya.
Ya, Pak, Assalamualaikum. Kita mesti pilih terus.
Aduh, enak banget nih perut.
Udah kenyang ini.
Kalau nggak inget mau ronda.
Udah langsung pulang aja deh.
Kenapa saya lewat jalan sini?
Ini kan jalan sepi.
Aduh, kenapa saya tersesat gini?
Itu ada yang mengarah ke sini.
Warga yang mau ke arah sini, jadi saya nebeng.
Tetep aja bilang mah nggak takut.
Tukang dagang ini mah lumayan.